Wah, adek nggak apa-apa.
Woi, jangan kabur.
Mau ke mana?
Nih kalian? Masa cuma segini? Tadi hujan, Om. Makanya tadi saya neduh dulu. Kalau hujan, itu
Harusnya makin lo nambah dekil, ngerti nggak? Jadi orang makin kasihan, makin banyak yang
Sih. Ini lagi alasan aja lu. Capek, Om, lapar. Dari kecil kebiasaan dimanjain sih. Kerjanya ngeles aja. Om. Apa? Kalau nggak
Dapat 100.000 satu orang, jangan pulang. Om, azan Om. Terus apa? Mau sholat? Enak aja. Ngemis.
Sana ngemis. Buruan.
Ayo kabur, kabur, kabur, kabur, kabur, kabur. Ayo. Kabur, kabur, kabur. Dia gimana nih?
Kenapa bisa seperti ini, Mas?
Kasihan si Devi.
Padahal si Baron.
Tapi tetap aja si Devi sabar.
Iya, baru udah jahatin Depi.
Tetep aja dia mampir.
Tuh lihat, Bu, begitu aja.
Istighfar, Pak Baron.
Atas kesalahan-kesalahan yang antum lakukan.
Kita harus segerakan.
Kain kapannya kurang.
Bukannya tadi siapa?
Kodir beli kain kafan dilebihkan.
Tapi ternyata.
Masih kurang, Pak Ustadz.
Mayatnya membengkak, Ustadz.
Pak Ustadz, kain kafan suami saya tidak cukup.
Tangan, kaki, perutnya membesar, Pak Ustadz.
Kok badan makin bengkak begitu, Cah?
Cara bawanya gimana kita? Ntar kita tanya Ustadz aja.
Kamu adalah adik aku satu-satunya.
Saya titipkan Ucup pada kalian.
Dia sudah tidak punya siapa-siapa lagi.
Mas Heru jangan khawatir ya.
Saya bersama Mas Baron.
Akan menjaga Ucup dengan baik.
Ibu Ucup sudah lama meninggal.
Sejak dia lahir.
Jadi, kasihani dia.
Untuk jaga dan rawat Ucu.
Aku sudah anggap Ucup sebagai anak aku sendiri.
Ucup akan tinggal sama tante sama om ya.
Om dan Tante akan menjaga Ucup dengan baik.
Mas gak boleh kasar begitu sama Ucup.
Ucup baru kehilangan ayahnya, Mas.
Aku cuma nggak mau repot.
Kamu kan tahu sendiri.
Kita ini lagi kekurangan.
Ditambah lagi sama Ucup.
Yang ada makin kurangan.
Berkah rumah yang ada anak yatim.
Pasti Allah akan ngasih rezeki, Mas.
Dari dulu juga gue yatim gak ada rezekinya.

Kami dari
sekarang nanti pertama kali ucupin di rumah
Ayah Ucup untuk.
Ucup.
mereka adapting lah
Ayah Ucup, tolong sekarang.
Bapak pegang, nanti serahkan ke Ucup setelah usia 17 tahun.
Kalau begitu kami pamit. Assalamualaikum.
Aku bakalan semua jual harta kakak aku setelah dapat duitnya buat jadi modal bisnis.
Masya Allah, Mas. Istighfar, Mas.
Mas nggak boleh milikin harta anak yatim.
Mas nggak boleh milikin harta Ucup.
Jangan ikut campur.
Ucup itu ponakan aku.
Jadi aku bebas mau lakuin apa pun juga.
Tapi Mas, amanah Mas Heru.
Harta itu untuk Ucup nanti dewasa, Mas.
Gua capek hidup miskin ya.
Gue mau hidup enak.
Punya uang 1 miliar.
Ini Mas Heru banyak juga ya hartanya.
Hartanya dijual aja segini.